Sementara itu, Ketua Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia, Piprim Basarah Yanuarso mengatakan total jumlah kasus gangguan ginjal akut pada anak di tanah air sejak Januari 2022 hingga Selasa 18 Oktober 2022 berjumlah 192 kasus.
Menurut Piprim, jumlah akumulatif ini didapatkan berdasarkan laporan dari anggota IDAI di 20 provinsi.
Data ini tidak bersifat real time karena hanya bersifat laporan sukarela dari anggota IDAI.
Pimprim menambahkan IDAI tak memiliki akses ke fasilitas layanan kesehatan dan rumah sakit untuk mendata berapa banyak pasien anak yang menderita gangguan ginjal akut.
Surveillance menjadi pewenang Kementerian Kesehatan.
Sementara data dari IDAI terdapat beberapa provinsi yang memiliki angka gangguan ginjal cukup banyak.
DKI Jakarta 50 kasus, Jawa Barat dan Jawa Timur 24 kasus, Sumatera Barat 21 kasus, dan Bali 17
Yang sudah terkumpul di kami adalah ada 192 kasus dari 20 provinsi ya. Dari 20 provinsi.
Kalau komposisi pasiennya masih sama ya.
Sebagian besar adalah balita ya, 1 sampai 5 tahun.
Kemudian juga gejala klinisnya juga sama.
Memenuhi kriteria gangguan ginjal akut yang progresif cepat ya.